Lia tetap harus menjalani beberapa tes dan pemeriksaan.
Akan tetapi kalau dia dinyatakan sudah sembuh.
Maka dia wajib dikeluarkan dari sini, Pak.
Tolong terima ini baru uang mukanya aja, Pak.
Kalau dokter bisa mengikuti ya kemauan saya.
Pasti akan saya tambah lagi, dok. Gimana, dok?
Apa maksud Pak Fauzan?
Ini lembaga kesehatan, Pak.
Lembaga tempat menyembuhkan orang sakit.
Kita tidak bisa disogok.
Ya udah, saya ke sana.
Ada apa, Bu? Bapak mau ini kan? Saya nggak
Minta macam-macam, Pak. Saya cuma minta.
Yang Bapak punya. Boleh ya, Pak? Terima kasih.
Ini.

ini adalah tempat yang paling menyenangkan
ini adalah tempat yang paling menyenangkan

ini adalah tempat yang paling menyenangkan

ini adalah tempat yang paling menyenangkan
ini adalah tempat yang paling menyenangkan
ini adalah tempat yang paling menyenangkan
ini adalah tempat yang paling menyenangkan
ini adalah tempat yang paling menyenangkan

ini adalah tempat yang paling menyenangkan
ini adalah tempat yang paling menyenangkan
pada saat yang ternever ini

ini adalah tambahan memilik kanan
ini adalah tempat terlepas

ini adalah tempat yang paling menyenangkan
ini adalah tempat yang paling menyenangkan
Baik-baik aja kan?
Kenapa-napa kan, Bu?
Syukurlah ibu udah keluar dari rumah itu.
Bukan ibu yang harus hati-hati, Lia.
Fauzan ngancam ibu, nak.
Dia bilang kalau ibu ninggalin dia.
Kamu akan semakin menderita di sini.
Ibu gak pengen kamu menderita, Nak.
Kan yang penting ibu udah bisa ketemu.
Kamu. Enggak.
Baik-baik aja di sini.
Ini.
Khawatir.

Amalia.
Ayo, ayo, Cilangkap, Cilangkap, Bu. Masih kosong.
Nih, Bo, Cilangkap, Cilangkap. Ayo. Kak Juan.
Mer.
kamu buruk banget bu
selam hati pom ah
nggak akan apa bu
Sama kok Kak Juan.
Aku sama papa tuh kangen banget sama Kak Juan.
Sama mama juga.
Nah, lu ikut gue pulang ke rumah ya.
Kan Papa udah ada Lia.
Jadi lu pulang ke rumah ya.
Gak bisa, Kak Juan.
Lagian aku rela kok hidup susah.
Tapi aku tetap sama papa.
Oh iya, Kak Juan ikut aja nanti.
Ada acara di rumah sakit jiwa, ya.
Apa Bapak mau menjenguk Lia?
Tapi tadi saya nggak sengaja dengar.
Kalau nggak salah.
Udah dibebasin dong.
Kenapa bisa gitu?
Di rumah sakit yang
Ya, rumah sakit jiwa yang ternama seperti ini kok.
Bisa segitu gampangnya membebaskan pasien gila.
Begitu aja dong.
Kenapa, dok? Kenapa bisa begitu?
Tapi berdasarkan pengamatan.
Memang Lia sudah sembuh kok, Pak.
Karena bukannya saya sok tahu, tapi.
Kalau orang yang masih sakit jiwa.
Nggak mungkin kita bebasin begitu aja di luar.
Nanti kalau dia mencelakakan orang,
Dan saya juga yakin.
Lia itu belum sembuh, Dok.
Lia tetap harus menjalani beberapa tes dan pemeriksaan.
Akan tetapi kalau dia dinyatakan sudah sembuh,
Maka dia wajib dikeluarkan dari sini, Pak.
Tolong terima ini baru uang mukanya aja, Pak.
Ya, kemauan saya.
Pasti akan saya tambah lagi, dok.
Apa maksud Pak Fauzan?
Ini lembaga kesehatan, Pak.
Lembaga tempat menyembuhkan orang sakit.
Kita tidak bisa disogok.
Maaf, Pak, saya permisi.
Nggak pasien, nggak dokter, sama-sama gila.
Mudah-mudahan Ibu diberikan rezeki yang lebih dari ini.
Kita bakal nyumbang ke sini lagi loh, Pak. Oh iya, jangan kapok.
Jangan kapok-kapok. Iya.
Terima kasih ya.
Benar ini tempat penampungan orang gila?
Oh, iya, benar, benar, Pak, benar.
Bukan rumah sakit sih, tapi.
Kita hidup dari orang-orang yang menyumbang seadanya gitu.
Kebetulan saya punya uang banyak.
Dan saya menawarkan Anda untuk bekerja sama.
Kalau Anda bisa saja bekerja sama ya.
Anda tahu kan?
Kalau everything about money, boleh, boleh, boleh, boleh, boleh.
Apa yang harus saya lakukan buat Bapak?
Semuanya makasih ya tadi udah mau ngumpul.
Saya bawa kabar gembira untuk kalian.
Kalian sudah bisa dinyatakan sembuh.
Kalian harus melewati serangkaian tes.
Sebelum kalian dinyatakan benar-benar sembuh.
Jadi kalian sebentar lagi bisa keluar.
Tuh kan, Ndri.
Aku tuh bisa ngebuktiin kalau aku tuh nggak gila.
Makasih ya, Sus.
Aduh.
Aduh, sakit semua tau.
Ya ampun, aku seneng banget loh.
Bentar lagi kita bakal keluar dari sini, Dri.
Kali.
Aku kan udah bilang sama kamu.
Kalau kesabaran itu pasti akan membuahkan hasil.
kalau kesabaran itu pasti akan membuahkan hasil

ya topeng sama penyamarin itu ya
Bukannya maksud apa-apa, Li.

Aku nggak mau aja besok ada salah pengertian.
Kita syukuran sekarang ya.
Ada apa ini?
Ada yang ulang tahun?
Kita mau syukuran.
Karena sebentar lagi.
Lia bebas.
Beneran kok, Tante.
Ya, walaupun Lia sama Adrian harus menjalani beberapa tes.
Mereka pasti bakal lolos.
Ya, akhirnya kebenaran selalu.
Terima kasih ya Allah.
terima kasih alhamdulillah